Seiring berjalannya waktu, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN.
Telah melakukan transformasi logo dan juga tagline. 3, 2, 1. Kepala BKKBN Dr. Hasto Wardoyo, spesialis obstetri ginekologi konsultan.
Dengan diluncurkannya logo baru, BKKBN dapat menjadi lebih kekinian agar lebih mudah mengajak milenial mewujudkan keluarga berencana. Program baru ya, salah satunya adalah rebranding ini. Rebranding ini salah satu hal yang baru menjadi quick count-nya BKKBN yang 3 tahun ini akan berbuat. Anak-anak remaja generasi muda ini juga sudah punya perencanaan. Inilah pentingnya.
Ketika kita bicara dengan teman teman yang milenial, yang usia di bawah 40 tahun ini.
Akan berbuah hasil reproduksi yang baik dan sehat.
BKKBN juga berkolaborasi dengan sejumlah publik figur.
Salah satunya selebriti Raffi Ahmad dan keluarga.
Dengan membuat sebuah animasi kreatif yang menyirat pesan positif untuk menjadi keluarga keren.
Nah, di sini juga ada nasihat-nasihat dan ada pesan-pesan dari BKKBN.
Untuk menciptakan satu pesan untuk menjadi keluarga.
Yang sehat, yang keren, tetapi dengan tidak menggurui.
Tetapi kita sisipkan di dalam animasi, di dalam kartun.
Kalau animasi ini kan ibaratnya anak-anak ya.
Selain Raffi Ahmad, BKKBN juga menggandeng Prilly Latuconsina.
Untuk menyanyikan theme song BKKBN, Berencana Itu Keren.